Tadi adalah respon dari salah satu pelaku industri perbankan terkait larangan untuk menggesek dua kali ya yang dikeluarkan oleh Bank Indonesia.
Kita ke informasi selanjutnya. Dalam orasi Dies Natalis Institut Pertanian Bogor ke-54, Presiden Joko Widodo mengaku selama ini tidak pernah menggunakan kartu kredit.
Nah, ini yang menarik ya. Meski pada masa mendatang kartu kredit akan tertinggal oleh cara pembayaran lain.
Jokowi mengatakan pada era digital ini bisa saja industri media cetak termasuk televisi tidak dilirik masyarakat.
Dengan perkembangan teknologi yang ada saat ini, misalnya berbagai tontonan bisa disaksikan melalui Netflix.
Dalam kehidupan sehari-hari kita, saya kira masih 90% kita membayar segala sesuatu dengan uang cash. Mungkin ada 10% dari masyarakat kita yang sudah memakai kartu kredit. Meskipun saya sampaikan apa adanya, dari dulu sampai sekarang saya nggak pernah yang namanya pegang kartu kredit.
Tetapi ini sudah ketinggalan lagi.
Kartu kredit sudah tidak dipakai.
Sudah ada PayPal, PayPal dilindas lagi karena perubahan yang sangat cepat oleh yang namanya Alipay.
Sekarang kita kalau beli apa-apa, sebentar lagi pasti datang ke

Karena ini tidak bisa kita hambat, tidak bisa kita tolak, membayar nanti dengan smartphone.